Informasi selanjutnya, Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengusulkan pendanaan partai politik oleh negara dinaikkan.
Dari Rp108 menjadi Rp5.000 per perolehan satu suara.
Hal ini dimaksudkan untuk membantu keuangan partai politik.
Selama ini partai dinilai masih kesulitan melakukan penggalangan dana.
Sejak masa Orde Baru sejatinya tidak ada partai yang bisa mengandalkan iuran anggota.
Kalau menurut saya, ini juga dari bincang-bincang dan diskusi.
Yang melakukan kajian ini seingat saya waktu itu adalah Perludem.
Mereka juga ada increment kenaikannya 30%, 50%.
Tapi dalam satu diskusi saya kira angka 5.000 itu termasuk yang cukup masuk akal.
Gitu ya. Kalau bisa 10.000 ya lebih bagus. Tapi angka 5.000 itu lebih masuk akal. Untuk
Dan totalnya sehingga tidak sampai 1 triliun.